Pak Prabowo itu bukan tipe orang yang seperti itu ya, saya yakin.
Dan juga beliau itu kan juga ada historis yang cukup lama dengan Golkar.
Jadi tidak mungkin beliau itu meninggalkan dan mengkhianati seketika hanya untuk kepentingan-kepentingan sesaat.
Karena kan kita inginnya ini kita bisa mendapatkan kemenangan yang besar.
Bukan kita hanya sekedar maju.
Pak Prabowo ini kan maju sudah dari 2004 ya.
Jadi ya kalau kali ini maju harus dipastikan bahwa semua aspek itu harus diperhitungkan dengan matang-matang.
Sehingga hasilnya itu dapat diperoleh dengan secara optimal.